Ada sarang apa coba? Oh, sarang macan. Oh, aduh, aduh, aduh. Sino. Ah. Ya.
Sarang tawon lah, Nyok. Mana?
Ini. Iya, jadi gini. Sarang tawon ini mau Bu Im lempar ke arah Sultan. Oh. Pasti si Sultan disengat.
Terus gimana caranya? Tenang aja, Nyok. Poin gue internasional.
Sangat berat sekali. Jadi tangan kamu ntar jadi sakit gitu.
Jangan seperti ini, masih banyak. Makanya kalau pilih laki yang bener. Nih, sebab karena olehnya.
Demong alias nongol itu dia apaan di mata lo? Sebab yang namanya cinta, cinta, tak cinta.
Hah? Kenapa? Akhir-akhir ini kalau selalu mendarat begini, serasa kayak naik jalanan yang gak rata.
Bos, sekarang gimana caranya kita ngerjain si Sultan, Bos?
Wadidaw, wadidaw. Apa? Kalau soal ngerjain si Sultan, berikanlah kepada ahlinya, yaitu.
Boim go internasional, si pahlawan berdarah. Bos, tapi emang bos punya ide? Sabar, Boim pikir sejenak. Oke.
Ah. Bunyi ini, Bos. Aduh, aduh, aduh. Sini. Apa? Jangan panggil bos Boim gue internasional kalau Boim gak punya akal untuk kerja.
Apa? Ya bukan gitulah Sinyo. Terus sini ikutin.
Wow, bagus tuh, bagus tuh. Wah, si rambut mie udah mulai punya niat. No, no, no, no, good.
Gak baik. Ada apa? Ada saran.
Oh, sarang macan. Aduh, aduh. Ya sarang.
Ini. Iya, jadi gini. Sarang tawon ini mau Boim lempar ke arah Sultan. Pasti si Sultan.
Disengat-sengat tawon. Iya. Lah, terus gimana caranya? Tenang aja, Nyok.
Internasional pernah ikut olimpiade lempar tombak dan Boim juara satu dari belakang.
di luar luar
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kayaknya itu mirip yang tadi deh.
Tawonnya keluar.
Kabur, kabur, kabur, kabur.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mamski, tolong Mamski.
Kabur sono yang jauh.
Yang jauh, jauh.
Aduh, aduh, aduh.
Bu MC anak putra bangsawan disuruh nyapu-nyapu kayak gini.
Udah Gi, kamu lanjutin nyapu.
Internasional bisa terbang bener.
Sekarang Bu Em cari.
Di mana si Sultan?
Si bebuyutannya Boim.
Itu dia.
Saatnya Boim beraksi.
Gue gak akan.
Asli, padan kan?
Ini tembakan mahal.
tidak apa sea sand
Wah.
Sakit beneran.
Si bule KW mau di dunia nyata, mau di dunia hayalan, sama aja.
Susah banget dikerjain sama Boim.
Ya itu mah bukan karena si sultannya susah dikerjain.
Wani karo aku.
Itu gak begitu penting.
Ada yang lebih gawat.
Yang lebih penting.
Dia lebih spektakuler.
Ya apa, cepetan kasih tahu.
Itu kan Neng Aida sama si Sultan.
Itu kan Sultan sama Aida.
aduh aduh aduh
Ini gak bisa dibiarin.
Kalau selalu mendarat begini.
Yang ada menjadi tidak?
Lihat ke atas.
Hah? Naik ke atas.
Bagus tuh, bagus tuh.
Si rambut mie udah mulai punya niat.
Oh, sarang macan.
Aduh, aduh, aduh.
Sarang tawon ini mau Boim lempar ke arah Sultan.
Pasti si Sultan disengat-sengat tawon.
Terus gimana caranya?
Tenang aja, Nyok.
Boim go internasional pernah ikut olimpiade lempar tombak.
Dan Boim juara satu.
Terlalu atas, Bos.
Nomblok, Bos. Iya. Ada nangka. Oh iya deh.
Kayaknya itu mirip yang tadi deh. Iya, Bos. Oh, kan?
Ini pasti sarang tawon. Kabur, kabur, kabur, kabur. Aduh, aduh, aduh.
Yang.

Eh,
Ada.
kabur sana yang jauh
apa yang lainnya ip
Sampai jumpa.